Lantas apa perbedaan virus varian Alpha, Beta, dan Delta?
Mari kita lihat grafik berikut.
Berdasarkan data dari Pengendalian dan Pencegahan Penyakit Dunia CDC,
Perbedaan virus varian Alpha, Beta, dan Delta.
Berdasarkan dari lokasi ditemukannya varian virus.
Virus Alpha ditemukan di Britania Raya.
Virus Beta di Afrika Selatan.
Dan virus Delta di India.
Dan kini virus varian Beta bermutasi di Bali.
Sementara Delta bermutasi di Kudus, Bangkalan, dan Jakarta.
Virus ini ditemukan pada para pekerja migran Indonesia yang pulang ke tanah air.
Ketiga varian virus memiliki gejala yang mirip.
Seperti demam, batuk, dan kehilangan penciuman.
Namun menurut Direktur Pengendalian dan Pencegahan Penyakit Menular.
Virus varian Alpha lebih cepat menular.
Namun tidak lebih mematikan.
Sementara bila dilihat datanya,
Varian Beta memiliki gejala lebih berat.
Seperti batuk secara terus-menerus.
Kelelahan dan sesak nafas yang parah.